Sementara itu, meski tim pemenangan masih disusun, pasangan Anies Baswedan Sandiaga Uno sudah memiliki rumah pemenangan yang dijadikan salah satu titik kumpul.
Rumah pemenangan ini diberi nama Rumah Juang.
Rumah Juang berlokasi di Jalan Brawijaya, Jakarta Selatan.
Posko ini merupakan inisiasi dari Partai Gerindra.
Rumah ini juga menjadi saksi lahirnya Partai Gerindra.
Sandiaga Uno menyatakan ia dan Anies bukanlah duet politik, melainkan pasangan yang siap bekerja.
Anies memahami sektor pendidikan, sementara Sandiaga Uno berpengalaman di sektor industri dan pangan.